Sebagai security di sini.
Kayak bocah testing pakai dinilai.
Oh, ikut di mobil.
Yeay, assalamualaikum Ustadz Ridwan.
Ustadz Musa, udah ketemu belum Hasuma sama Trio Bemonya?
Dan ini kita baru keluar dari dokter hewan.
Dan alhamdulillahnya lagi itu Ronaldo.
Itu udah ketemu sama yang punya.
Alhamdulillah juga Ustadz.
Kucing-kucing di sini juga udah pada diadopsi sama orang.
Tugas mereka berarti udah selesai semua, Ustadz.
Udah selamat semuanya.
Pak deh, gede banget mukanya.
Pakde, ini.

Ya Allah, Pakde, kangen Pakde.
Ya Pak De, ini Haikal mau pulang nih sama Ustadz Musa, Pak De.
Kalau kita pulang, kita kena hukuman, Pak De.
Padahal niat kita baik loh, Pakde.
Udah ya, sampai ketemu ya.
Nggak usah ngadu adu sama Pak De juga.
Hukuman itu tetap berjalan.
Itu gimana, Ustaz? Hah?
Udah lagi, biar tadi nyusul jalan kaki.
Tapi syukur-syukur dia bangun sih.
Yuk, kita balik ke pondok.
Semua mandat dan amanah yang diberikan kepada saya.
Untuk memajukan pesantren akan saya laksanakan.
Jangankan memajukan pesantren.
Mulut saya aja udah maju.
ini cuma warga yang
tidak bersama saya
Tangan saya akan lebih maju.
Pak Kiai, nggak ada apa-apa.
Udah pakai ya.
Sepertinya saya udah mau nyampe nih, Pak Kiai.
Terima kasih Pak Kiai atas kepercayaan.
Mat gorengan bikinan Empoyo ah binti Penon. Nggak ada duanya, nggak ada lawannya. Makan.
Satu pengen dua, makan dua pengennya tiga, jadi nggak ada habisnya. Kan main ah.
Tuh kan begininya nih yang demen. Asal habis makan pedes, perut jadi nggak bersahabat.
Bawanya mules aja. Aduh, nggak beres nih. Saya ke belakang dulu dah kalau begitu. Bukan.
Baju dulu. Ke belakang dulu. Waduh, aduh, perut saya jadi kagak beres. Bang Idung, boleh nggak?
Freddy mau ngasih kembang ini ke Denok. Nah, kenapa nggak boleh? Ah, Bang Edong jahat. Hah? Denok di dalam.
Makasih Bang Hidung. Denok, tunggu.
Denok, Freddy datang. Tunggu. Anjing.
Denok mana ya Denok? Ya, tahu aja Denok, udah disediain.
Meneruskan pesantren Kunanta ini.
Kamu orang berbahaya.
Kalau ngomong dijaga ya.
Bukan saya yang mau mukul.
Tuh, tuh, tuh kan.
Dasar security nggak pernah ikut pendidikan.
Ayo kalau berani.
Ini ngapa mainnya di sini?
Abang lihat kagak?
Mainnya jangan di sini ya.
Mainnya di sono aja.
Di depan ada kandang sapi.
Kandang sapinya punya Bang Idung.
Punya anak namanya Denok.
Tapi di sana adanya kambing, Bang.
kalau gitu mau kesana dulu bang ya
Ini baju saya buka dulu.
Ntar dingin, bang.
Hilang ya.
aduh aduh aduh
Aduh, ada aja.
Mohon maaf sebelumnya ini.
Di sini cuma pesantren biasa.
Kagak nerima orang yang minta sumbangan.
Lagian kalau saya lihat mah.
Bos bapak mobil udah mewah banget.
Lah masa iya kagak punya duit?
Kamu tolong kalau bicara di Sherlock ya.
Bicara kamu sedikit pendidikan dong.
Saya datang ke sini.
Ingin ketemu.
Nurul itu sepupu saya.
Saya ini keponakannya Kiai Amin.
Pimpinan pesantren ini.
Kok beda banget bentukannya?
Beda jauh sama ustazah.
Kamu bicara apa?
Maaf, Pak, keceplosan.
Kan Bapak mau ketemu saja.
Saya anterin aja langsung ya.
Sebagai security di sini.
Kayak bocah testing pakai dinilai.
Oh, ikut di mobil.
idik di mobil
Segala pakaian, pengki, buak ada.
Anak-anak, kenapa kalian semua pada ketawa? Ustaz tanya. Ini Ustaz, ada yang oleng. Ada yang
Oleng. Iya Ustadz, oleng gara-gara dia ngantuk. Haikal, kamu ngantuk ya? Enggak, Ustadz. Oh, tadi tuh ambil pensil.
Haya, Lola ngantuk belat kan? Itu sendal. Iya, masa pensil Haikal sungguh.
Kal, bener kal, itu sendal bukan pensil. Kamu ngantuk tenan nih. Astagfirullahaladzim ya Allah, sabar, sabar ya Allah. Ya.
Udah anak-anak ya, untuk pelajaran hari ini Ustadz nyatakan selesai ya, dan jangan lupa.
Kalian serap baik-baik pelajaran hari ini dan kalian amalkan pelajaran hari ini ya. Dan ingat.
Setelah keluar dari sini, kalian jangan lupa untuk bersih-bersih halaman pesantren. Karena kebersihan.
Sebagian dari iman. Sampai di sini fahim tuh? Ya udah, Ustaz tutup pelajaran hari ini. Wabillahi.
Taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu kenapa sih?
Gara-gara saya mereka jadi jatuh.
Enggak, Ustadz, justru saya yang salah.
Saya nggak ngasih jalan Ustadz mau lewat.
Karena saya udah lihat ustazah tapi saya nggak ngasih jalan.
Ini ruang guru kok romantis banget.
Kamar pengantin baru ya. Oh.